Jadi namamu Selasi. Dan kamu sedang mencari ibumu. Iya, rumahku roboh kena angin. Aku tidak punya.
Tempat tinggal lagi. Aku tidak tahu harus ke mana. Cuman ibu harapanku satu-satunya.
Siapa kau manusia?
Mengapa kamu mengganggu kami?
Serahkan anak itu.
Jangan kalian mengganggu anak kecil itu.
Yang tidak berdosa.
Aku memakannya.
Allah Subhanahu wa taala sudah menciptakan.
Untuk disantap oleh kalian.
Maka oleh karena itu,
Carilah binatang-binatang di hutan.
Kenapa harus menyerang manusia?
Jangan banyak bicara kau.
Aku akan mengampuni kalian.
Asalkan kalian berjanji.
Tidak akan mengganggu manusia lagi.
Kami tidak akan mengulangi lagi.
Asalkan Kisanak mau.
Mau mengampuni kami.
Kembalilah ke tempat asal kalian.

Kalau saya menjadi senopati.
Saya akan menggalang kekuatan.
Untuk membantu Raden.
Menjadi hamba.
Sudah cukup hari ini, Raden.
Jadi namamu Selasi.
Dan kamu sedang mencari ibumu.
Rumahku roboh kena angin.
Aku tidak punya tempat tinggal.

Aku tidak tahu harus ke mana.
Cuman ibu harapanku satu-satunya.
Kalau boleh ku tahu.
Tapi sampai sekarang kan.
Aku masih belum tahu siapa namaku sebenarnya.
siapa namaku sebenarnya
Bagaimana aku panggilnya?
Karena aku suka sekali bunga kemuning.
Aku belum pernah mendengar nama seperti
Aku
Tinggal di mana dia sekarang?
Ibu bilang dia tinggal di Pajajaran.
Tapi dia bukan.
Ibu kandungku.
Dia ibu angkatku.
Dia sayang padaku. Lalu?
Ayahku juga udah meninggal.
Aku udah gak punya siapa-siapa lagi.
Ya Allah.
aku udah gak punya siapa siapa lagi
Aku ajak dia tinggal di pesantren.
Lebih baik kamu tinggal dulu saja di pesantrenku.
Sambil kita mencari ibumu.
Kamu ingin tinggal di pesantren?
Terima kasih.
mulai sekarang kamu bisa memanggilku dengan sebutan
Kian Santang.
Mulai sekarang, kau bisa memanggilku dengan sebutan.
raka kian santa
Kian Santang.
Kian Santang.
Kamu kenal dengan namaku?
Apakah Raka putra bungsu?
Kamu kenal dengan ibundaku?
Ibu Kemuning adalah Ratu Subang Larang.
Aku menolongnya.
Waktu itu dia pingsan.
Jatuh ke jurang.
Astagfirullah.

Selasi, sedang apa kamu, Nak?
Hati Bunda selalu tidak tenang memikirkan dirimu.
Seorang anak kecil.
Tinggal sendirian di dalam hutan.
Apa yang Bunda pikirkan?
Ibunda sedang memikirkan Selasi.
Siapa itu Selasi?
Selasi adalah anak yang sudah menyelamatkan.
Ibunda.
ibu sedang menjelaskan selasi
Jatuh ke dalam jurang.
Jika tidak ada dia.
Entah apa yang akan terjadi kepada ibu.
Bunda.
Dia adalah seorang anak yatim piatu.
Dan dia tinggal di tengah hutan.
Bunda tidak membawanya ke sini?
Bunda bisa mengangkatnya menjadi anak.
Dan menjadi adikku.
Ibunda sudah berusaha untuk mengajaknya.
Tapi dia menolak.
Dia ingin merawat makam ayahnya.
Tapi Ibunda sangat mengkhawatirkan keadaannya.
Jika bertemu dia lagi, Ibunda ingin mengajak dia ke sini.
Keadaan di luar sana.
Masih belum aman.
Masih ada sisa-sisa pemberontakan itu.
Yang masih berkeliaran di luar sana.
Jika ingin bertemu dengan Selasi.
Jangan saat ini, Ibu.
Benar, Ibunda.
Lebih baik kita menjenguk Selasi.

jika keadaan sudah aman saja
Jadi kamu Selasi yang pernah ibunda ceritakan kepadaku?
Jadi ibu tidak melupakan aku.
Justru ibunda selalu saja mencemaskanmu.
Ayo, kita pulang ke Pajajaran.
Aku tidak sabar untuk ketemu ibu.